Ada satu amalan.
Satu amalannya itu sholat.
Sholat lima waktu adalah sebuah amalan.
Karena itu adalah intinya.
Sebagaimana nanti di hari kiamat amal pertama yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala.
Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Ankabut ayat.
Dan bawa ke hadapanku sekarang juga.
Sandika Gusti Prabu.
Kilengser, ceritakan kepadaku.
Apa yang kau ketahui?
Mengenai Nyai Ratu Kentring Manik.
Apa yang kau ketahui?
Mengenai Nyai Ratu Kentring.
Selama hamba menemani Gusti Ratu Kentring Manik.
Hamba melihat ketulusan dan keikhlasan Gusti Ratu Kentring Manik dalam membela rakyat kecil.
Bahkan tak jarang Gusti Ratu rela untuk mengorbankan nyawanya, Gusti.
Sekarang waktunya aku membebaskan kalian semua.
Bawa keluarga mereka ke sini.
Ayo, kalian cepat pergi dari sini.
Nyai, terima kasih banyak, Nyai.
Bagus sekali. Usahaku selama ini membuahkan hasil.
Aku berhasil membuat Paman Lengser percaya bahwa aku benar-benar telah berubah.
Namun aku rasa hal itu belumlah cukup untuk membebaskannya dari hukum.
Dari hukumannya. Dinda tidak tega melihat.
akan berubah jadi semakin namanya
Apa yang terjadi dengan ibunda?
Hukum harus tetap ditegakkan dengan adil.
Apa yang dia lakukan?
Apa yang ibunda lakukan?
Kenapa Ibunda masih saja memikirkan Ibunda Ratu Kentring Manik?
Ibunda tahu.
Ibunda Ratu Kentering Manik selalu berbuat buruk kepada Ibunda.
Putriku Rara Santang.
Ibunda ingin mengubur rasa dendam dan benci.
Dan menyelesaikan semuanya dengan rasa.
Cinta kasih.
Semua itu tidak akan bisa diselesaikan.
Tanpa rasa kasih sayang putriku.
Kamu mengerti, nak?
Tapi Bunda Ratu Kentring Manik sudah sangat keterlaluan, Ibunda.
Ibunda tidak bisa memaafkannya begitu saja.
ketika ibu nda sudah memiliki kemampuan untuk mempersempatkan kekuatan ratu kentri manik ibu nda sudah memiliki kekuatan untuk mempersempatkan kekuatan ibu nda
Kanda tidak bisa membebaskan Rai Kentering Manik dari
Hukumannya. Dinda akan menjalani hukuman bersamanya. Dinda.
saya paham adalah ratu kentri manik sudah sangat keterlaluan ibu nda
Aku
Aku
Aku

Baiklah. Kanda akan mengabulkan.

Terima kasih, Kakanda.

jangan pernah lakukan
Aku
anda akan mengabulkan
Aku bisa membersihkan namamu.
Kau ikut denganku. Aku tidak sudi menjadi pengikutmu.
Ada satu amalan.
Satu amalannya itu sholat.
Sholat lima waktu adalah sebuah amalan.
Karena itu adalah intinya.
Sebagaimana nanti di hari kiamat.
Amal pertama yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala.
Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Ankabut.
Sholat itu untuk
Mencegah daripada perbuatan-perbuatan.
Keji dan juga kemungkaran.
Maka dari itu,
Keji dan kemungkaran itu.
Bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dan juga mabuk.
Dan masih banyak lagi, Paman.
Ini yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala.
Al-Imam Ibnu Mas'ud radhiyallahu an.
Pernah ditanya oleh seseorang.
Kata Al-Imam Ibnu Mas'ud radhiyallahu an.
Beliau menjawab.
Tidaklah sholat itu bermanfaat.
Kecuali sholat itu membuat taat seseorang.